Menjelang akhir tahun, Wakil Presiden Yusuf Kala mengumpulkan Menteri Kabinet Kerja Bidang Ekonomi.
Pertemuan ini sebagai upaya pemerintah memaksimalkan laju pertumbuhan ekonomi.
Breakfast meeting digelar pada pukul 8 waktu Indonesia Barat di rumah dinas Wakil Presiden di Jakarta.
Dalam pertemuan selama 2 jam tersebut, Wakil Presiden didampingi Kepala Sekretariat Wakil Presiden.
Dan dihadiri Menko Perekonomian Darmin Nasution.
Menko Kemaritiman Luhut Binsar Panjaitan, Wakil Menteri Keuangan Mardiasmo,
Gubernur Bank Indonesia Agus Martowardoyo, serta Ketua OJK Wimbo Santoso.
Kepada CNN Indonesia, juru bicara Wakil Presiden Hussein Abdullah mengatakan
Pertemuan itu membahas kondisi perekonomian secara nasional.
Setiap menteri diberi kesempatan menyampaikan pandangan tentang kondisi perekonomian saat ini.
Dan antisipasi yang disiapkan pada masa mendatang.